Ada pula informasi ragam tantangan yang menjadi viral terus bermunculan.
Yang terbaru ada challenge yang terinspirasi dari lagu dangdut dan reggae.
Serta motor yang ngetren di tahun 80-an yaitu RX King Challenge.
Ini dia RX King Challenge yang tengah viral.
Mirip pantomim, peserta beraksi menirukan naik jenis motor yang sempat berjaya di era 80 hingga awal 2000-an ini.
Lengkap dengan tiruan bunyi khas knalpotnya.
Tak cuma laki-laki, wanita ternyata juga tak mau ketinggalan.
Karena cocok dilakukan beramai-ramai, tantangan ini juga banyak dimainkan saat perayaan 17 Agustus lalu.
Tapi kalau sedang tak.
Ada teman, RX King Challenge sendirian juga bisa.
Nah, ternyata ini dia awal mulanya.
Tantangan ini ternyata diambil dari refrain lagu Numpak RX King atau Naik RX King milik Sodik Monata.
Dirilis sejak 4 Desember 2017.
Gaung lagu bergenre campuran dangdut, reggae, latin, dan rock ini bisa jadi malah kalah dibandingkan challenge-nya.
Hampir 9 bulan diunggah di channel YouTube label Pancal Record.
Videonya baru dilihat sekitar 120 ribu kali.